Film-film ini berhasil masuk dalam nominasi penata suara terbaik di Festival Film Indonesia 2017.
Tak lain berkat campur tangan Hikmawan Santosa.
Tak cukup satu film, ia bersaing dengan namanya sendiri di 5 film dari 6 film yang masuk kategori.
Kalau nomor HP saya mau nggak?
Persaingan yang terjadi di kategori ini kemudian jadi pertanyaan.
Apakah film Indonesia minim penata suara handal?
Bagi Hikmawan yang telah bergelut dalam bidang penata suara selama lebih dari 13 tahun,
Sumber daya manusia dalam bidang penata suara di perfilman Indonesia memang masih minim.
Tak heran jika namanya menjadi langganan para filmmaker untuk dipercaya.
Mengerjakan tata suara sebuah film.
Masih belum banyak, terutama untuk di audio post.
Masih belum banyak yang terjun di profesi ini.
Sebenarnya kan juga mereka tidak perlu, misalnya tidak perlu punya studio sendiri.
Kalau memang ingin profesi seperti ini, tidak perlu punya studio sendiri.
Ya mereka kan bisa sewa studio.
Atau bisa sewa di sini.
Hadi Artomo peraih tata suara terbaik pada FFI tahun 1980.
Lewat film legendaris Naga Bonar menyebutkan.
Sejak era 80-an, infrastruktur berupa studio dan peralatan masih sangat terbatas.
Jikapun ada, untuk dapat terjun di bidang ini dibutuhkan pendidikan yang mumpuni.
Sebenarnya masalah SDM ini nggak terbatas.
Masalahnya sekarang bagaimana memberikan kesempatan kepada kawan-kawan lain.
Untuk bisa menjadi penata suara.
Ini. Ya.
Nah, bagaimana kita bisa memberi satu?
Memang lembaga pendidikan menjadi sangat penting.
Yang kedua, ini persoalan infrastruktur.
Nah, sekarang itu persoalannya siapa orang yang mau menanamkan infrastruktur.
Di bidang sound di film ini.
Nah, kalau itu nggak ada ya selamanya juga.
Si Himawan Santosa juga mendapatkan kesempatan itu.
Masalahnya seperti saya dulu, artinya ketika saya nggak punya sound studio.
Ya susah saya untuk menjadi sound designer gitu.
Kalau Mas Himawan kan sekaligus punya.
Para profesional tata suara berharap.
Pemerintah dapat memperhatikan bidang ini lebih serius lagi.
Sehingga tak melulu mengharapkan investasi swasta.
Salah satunya dengan membenahi perusahaan produksi film negara.
Sebagai payung pertama para penata suara di perfilman Indonesia.